Mantan Kepala Bea Cukai Purwakarta Rahmadi Effendi Hutahaean.
Kemarin memenuhi panggilan KPK untuk klarifikasi soal LHKPN.
Rahmadi Effendi tiba dan masuk ke ruangan pemeriksaan di Gedung Merah Putih KPK.
Sekitar pukul 9 lewat 20 menit.
Sebelumnya, Deputi Pencegahan KPK, Pahala Nainggolan.
Membenarkan adanya pemanggilan permintaan klarifikasi terhadap mantan Kepala Bea Cukai Purwakarta.
Permintaan klarifikasi LHKPN seiring adanya laporan masyarakat.
Soal kejanggalan pada harta milik Rahmadi Effendi.
Rahmadi menyampaikan laporan kekayaan terbaru ke KPK 22 Februari 2025.
Untuk periodik tahun 2000.
Saat itu nominal LHPN yang dilaporkan
Miliar rupiah dan tidak memiliki utang atau nol rupiah.